Sudah menjadi tradisi, Presiden Joko Widodo menggelar kuis berhadiah sepeda di setiap kunjungannya.
Namun dalam kunjungannya di Sanur, Bali, kali ini sepeda hadiahnya tidak laku.
Warga memilih untuk foto ketimbang mendapat hadiah sepeda dari Presiden Joko Widodo.
Sabtu pagi Presiden Joko Widodo menghadiri acara sosialisasi pajak penghasilan usaha mikro kecil dan menengah di Bali.
Seperti pada kunjungan kerja lainnya, Presiden juga meminta perwakilan peserta untuk mengikuti kuis berhadiah sepeda.
Tapi ada yang berbeda saat Presiden memberikan kuis.
Pasalnya, hadiah sepeda yang biasa menjadi incaran banyak orang justru kurang diminati.
Peserta yang dipilih presiden justru memilih foto dengan presiden.
Tidak hanya itu, seluruh undangan pun dibuat tertawa saat peserta kuis justru memberikan telepon selulernya ke ajudan presiden untuk mengambil foto bersama presiden.
Ya seneng banget. Udah ngimpi sih. Sebelumnya udah ngimpi gitu, foto sama Pak Jokowi. Ternyata mimpinya jadi kenyataan.
Terus tadi kenapa milih foto tidak memilih sepeda?
Karena kalau sepeda saya bisa beli sendiri. Kalau foto sama Pak Jokowi nggak semua orang bisa dapat foto.
Dalam sosialisasi ini, Presiden juga meminta jajarannya mulai dari kementerian hingga dinas terkait untuk memberikan kemudahan bagi pelaku UMKM.
Baik dalam hal perizinan maupun pinjaman.
Nandang Risa Deastika, Sanur.